Tim nasional Indonesia U23 menelan kekalahan di laga pertama turnamen Anniversary Cup 2018.
Evan Dimas dan kawan-kawan menyerah dengan skor akhir 0-1.
Sejak peluit kick-off dibunyikan, Timnas Indonesia U23 langsung berinisiatif menguasai jalannya laga.
Tampil menyerang, skuad asuhan Luis Milla itu tertinggal lebih dulu lewat gol yang dicetak Muhammad Marhun pada menit ke-5.
Marhun sukses menaklukkan Andritany usai lolos dari jebakan offside.
Tertinggal satu gol, Indonesia harus berupaya mencari gol penyeimbang.
Namun sejumlah peluang yang diciptakan Evan Dimas, Osvaldo Haay, dan Febri Haryadi belum mampu membobol gawang Bahrain.
Bahkan Indonesia harus bermain dengan 10 pemain setelah bek kiri Rezaldi Hehanusa diusir wasit jelang pertandingan usai.
Skor 1-0 untuk Bahrain tidak berubah hingga peluit panjang.
Dibunyikan. Dengan hasil ini, Indonesia pun harus berada di dasar klasemen sementara karena di pertandingan sebelumnya Uzbekistan dan Korea Utara bermain imbang 2-2.